Halo, apa kabar semua? Anda menyaksikan Indonesia Forward bersama saya Lucia Saharwi.
Arus digitalisasi sistem pembayaran yang makin cepat perkembangannya mendorong Bank Indonesia untuk terus berinovasi.
Untuk itu sebagai bank sentral, Bank Indonesia harus memahami apa yang terjadi di lingkungannya, terlebih lagi di masa pandemi COVID-19.
Sebagai komitmen Bank Sentral dalam melakukan digitalisasi sistem pembayaran yang dapat digunakan masyarakat dan industri pembayaran.
BI meluncurkan sistem pembayaran bernama BI Fast pada 21 Desember 2021.
Dengan demikian, digitalisasi sistem pembayaran ini diharapkan bisa menjadi solusi transaksi masa kini dan wujud inovasi untuk negeri.
Nah, untuk mengetahui lebih banyak mengenai BI Fast dan keunggulannya, serta dukungan dari perbankan nasional dalam digitalisasi sistem pembayaran,
Sudah bersama saya, Asisten Gubernur Kepala Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran BI, Ibu Filianingsih Hendarta.
Dan Direktur IT dan Operasi BNI Bapak YB Haryantono yang sudah bergabung bersama kami melalui Zoom.
Selamat pagi Bapak Yebe dan Ibu Fili, apa kabar?
Pagi Mbak Lucy, apa kabar? Sehat selalu. Sehat.
Iya, sehat-sehat semuanya ya Pak.
Mbak Lucy, kabarnya baik-baik. Terima kasih. Ya.
Kita memang bersyukur ya Pak Yebe karena kesehatan menjadi salah satu yang langka di saat pandemi COVID-19 ini.
Dan memang pandemi ini juga membuat banyak sekali perubahan dalam pola pikir dan pola hidup masyarakat.
Salah satunya terkait dengan transaksi perbankan.
Di mana masyarakat kemudian menjadi cenderung untuk memilih bertransaksi lewat gadget atau internet.
Nah, untuk itu Ibu Fili, apa
Saja program BI dalam mendukung digitalisasi sistem pembayaran?
Ya, benar sekali Mbak Lucy ya, bahwa kita tahu bahwa digitalisasi itu sudah merupakan satu keniscayaan ya.
Jadi dan Bank Indonesia juga akan hadir memastikan adanya keseimbangan.
Antara inovasi yang dihadirkan oleh digitalisasi dan juga potensi risiko yang mengikuti inovasi-inovasi tersebut.
Nah, kita juga tahu fenomena COVID-19 ini dan juga percepatan digitalisasi yang sedang berlangsung saat ini.
Ini memang mendorong munculnya berbagai pemain baru, ya, pemain non bank.
Nah, ini juga mereka menawarkan berbagai inovasi digital dan juga kemudahan bagi konsumen.
Ya, mulai dari front end kalau kita lihat itu mobile apps yang sangat luar biasa, online apps dan lain-lain.
Tetapi kita tahu juga bahwa digitalisasi ini juga selain memberikan potensi dan manfaat yang luar biasa,
Tetapi juga ada risiko yang harus kita cermati.
Nah, memasuki era digital ini kita lihat paling tidak itu ada tiga tantangan yang sedang dihadapi oleh sistem pembayaran nasional. Ya.
Yang pertama adalah kita lihat sekarang adanya pergeseran.

ke pola konsumsi yang tadinya.
Tidak pernah belanja online, sekarang sudah mulai banyak sekali.
Pak YB itu juga sudah mulai belanja online.
Mbak Lucy juga kan, saya juga termasuk. Nah,
Dengan tuntutan pembayaran mobile yang lebih cepat dan lebih aman.
Nah, hal yang kedua juga adanya perubahan struktur industri.
Jadi di industrinya sendiri seperti tadi saya katakan muncul pemain-pemain baru non-bank.
Ya, dengan perusahaan, dengan penguasaan ekosistem digital yang dia bukan cuma sepotong.
Tetapi end to end ya, terintegrasi secara vertikal maupun secara horizontal.
Dan yang ketiga itu adalah data granular.
Nah, data granular ini menjadi aset yang sangat berharga.
Dan kita lihat dalam menghadapi perubahan konteks dan landscape sistem pembayaran nasional.
Bank Indonesia mau tidak mau harus diarahkan dan fokus utamanya adalah mengakselerasi digitalisasi sistem pembayaran.
Melalui blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Yang intinya kita, yang pertama kita mendorong akselerasi ekonomi keuangan digital.
Yang kedua, kita juga mendukung percepatan pemulihan ekonomi nasional melalui kebijakan sistem pembayaran non-tunai.
Dan juga yang ketiga.
Kita memperluas elektronifikasi pembayaran.
Itu adalah fokus-fokus yang kita lakukan.
Nah, utamanya sekarang kebijakan apa, respon apa?
Tiga besaran respon kebijakan Bank Indonesia di sistem pembayaran.
Yang pertama adalah kita melakukan pengembangan ekosistem.
Ya, ekosistem sistem pembayaran yang sehat, kompetitif, dan juga inovatif.
Nah, kita lakukan melalui
Ya, ini merupakan upaya Bank Indonesia tadi.
Bagaimana kita menyeimbangkan inovasi, optimalisasi, tetapi juga adanya risiko yang harus dimitigasi.
Supaya menciptakan sistem pembayaran yang cemumuah.
Ya, cepat, mudah, murah, aman, dan handal gitu.
Dan tentunya juga kita memperhatikan perluasan akses, perlindungan konsumen, praktek bisnis yang sehat.
Nah, hal yang kedua, respon kebijakan yang kedua.
Itu pembangunan infrastruktur sistem pembayaran.
Nah, termasuk di dalamnya yang kita akan bicarakan tentang BI Fast.
Nah, bagaimana kita Bank Indonesia bersama-sama dengan industri akan membangun infrastruktur sistem pembayaran yang terintegrasi, interkoneksi, dan interoperabilitas.
Ya, tentunya nanti melalui BI Fast, melalui standarisasi, melalui standar Open API, QRIS, dan lain-lain. Dan
Yang ketiga tentunya praktek pasar yang sehat.
Jadi kita melakukan penetapan skema harga yang efisien.
Tentunya ini juga tetap membuka ruang inovasi ya bagi teman-teman di industri.
Jadi kita akan terus bersinergi dengan teman-teman di industri untuk menjaga stabilitas sistem pembayaran nasional di Indonesia.
Nah, Bank Indonesia sendiri tadi Ibu sudah sempat singgung.
Sudah meluncurkan BI Fast begitu ya pada Desember 2020.
Apakah ini merupakan salah satu wujud dukungan BI terhadap digitalisasi?
Karena kita ingin mewujudkan sistem pembayaran nasional yang tadi cemumuah.
Cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Dan ini adalah 5 kata yang ada di benak masyarakat saat ini.
Bagaimana mereka mempunyai banyak pilihan untuk melakukan transaksi digital.
Secara cepat, mudah, murah, aman, dan handal.
Bank Indonesia meluncurkan BI Fast bersama-sama dengan industri.
Ini merupakan salah satu wujud dari implementasi blueprint sistem pembayaran Indonesia 2025.
Dan ini merupakan jawaban atas tantangan terhadap sistem pembayaran retail di era digital.
Jadi kita mengembangkan transaksi dengan fitur 24 jam 7 hari.
Tidak pernah tidur ya.
Ini tentunya memang merupakan wujud dari kebijakan Bank Indonesia.
Dan ini merupakan national driven ya.
Jadi ini adalah menciptakan sistem pembayaran yang integrasi, interoperable, dan juga interconnected tadi.
Baik, nah bagaimana implementasinya di bank-bank peserta sejauh ini?
Salah satunya adalah BNI. Pak YB nanti akan jawab.
Tapi kita akan jeda dulu ya Pak Yebe dan juga Bu Fili.
Kami akan kembali setelah pariwara berikut.
Pemirsa, tetaplah bersama kami dalam Indonesia Forward.
Anda masih di Indonesia Forward dan saya masih bersama Asisten Gubernur Kepala Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia, Ibu Filianingsih Hendarta.
Dan Direktur IT dan Operasi BNI Bapak YB Haryantono.
Sekarang kita ke Pak YB ya.
Pak YB mungkin bisa menjelaskan sudah sampai di tahap manakah digitalisasi perbankan yang dilakukan oleh BNI?
Termasuk dalam mendukung berbagai program Bank Indonesia.
Ya, terima kasih. Selamat pagi Mbak Lucy.
Mungkin kalau kita bicara mengenai digitalisasi di perbankan.
Sebenarnya kalau kita bicara digitalisasi itu kan salah satu bentuk daripada pengembangan teknologi informasi.
Jadi kalau kita bicara mengenai penggunaan teknologi informasi di perbankan,
Sudah pasti ini merupakan proses yang sudah berjalan lama dan setiap tahun selalu meningkat.
Jadi perbankan ini sebenarnya institusi yang sudah melakukan investasi pengembangan teknologi informasi yang cukup sejak awal ya.
Dan kalau kita bicara puluhan tahun perbankan ini sudah melakukan investasi capex-nya di sektor teknologi informasi.
Kalau kita bicara investasi seberapa dalam, mungkin kita melihatnya di dunia ya, global average.
Itu kita ngomongnya ada satu satuan yang kita hitung adalah IT investment to revenue. Ya.
Standar global itu sekitar 8% angkanya.
Jadi investasi TI perbankan itu normal standarnya adalah 8%.
Di Indonesia, perbankan Indonesia itu investasinya berkisar sekitar 4%.
Tetapi angka global 8% dengan Indonesia 4%.
Jangan dianggap bahwa Indonesia itu investasinya rendah, enggak.
Ini karena tergantung kita ngomong ini adalah angka rasio IT investment dibandingkan terhadap revenue.
Sedangkan kita tahu bahwa.
Revenue perbankan di Indonesia itu memang secara margin jauh lebih tinggi.
Jadi makanya rasionya menjadi lebih kecil.
Tapi kalau kita ngomong angka absolutnya tetap tinggi. Ya.
Jadi perbankan itu salah satu industri yang sudah sangat intensif menggunakan teknologi informasi.
Dan selalu invest setiap tahunnya.
Seberapa mutakhir sih Pak digitalisasi BNI dibandingkan dengan bank-bank lain?
Terlebih lagi kan BNI merupakan bank digital yang telah go global begitu.
Ya, jadi kalau ngomong mutakhir ini memang sesuatu
Yang apa ya, relatif ya.
Kalau kita bicara seperti ini.
Tadi udah disampaikan oleh Bu Fili.
Bentuk transformasi digital yang dijalankan bank itu seperti apa?
Ada bank yang melakukan transformasi digital banknya sendiri ditransform.
Ada juga bank yang membentuk bank digital secara terpisah.
Dan melakukan digitalisasi di bank yang baru bentukannya. Nah, ya.
BNI mengambil approach dua-duanya.
BNI melakukan transformasi digital di BNI-nya sendiri.
Di existing banknya kita lakukan transformasi digital.
Dan kita juga membentuk Beetle baru.
Karena kita melihatnya, kita adalah industri pelaku bisnis.
Kita melihat bahwa kita mempunyai satu segmen yang sangat luar biasa di Indonesia, yaitu segmen UKM.
Dan kalau kita melihat sekarang bank digital yang ada,
Bank digital itu semuanya lebih banyak ke consumer, umumnya seperti itu.
Jadi kita melihat ini ada opportunity dan ada market yang kita harus serve.
Dan kita ingin enable UKM ini dengan kita membentuk bank digital khusus untuk UKM.
Jadi segmennya jelas. Kita bicara bank digital untuk UKM.
Ini satu sisi.
Satu sisinya lagi adalah kita melakukan transformasi digital terhadap Bank BNI-nya sendiri.
Jadi kita bank ini harus melakukan transformasi digital.
Nah, apa itu transformasi digital?
Kalau kita melihat.
Transformasi digital kita bagi menjadi tiga area. Ya, tiga area.
Yang pertama areanya adalah kita bicara mengenai area internal kita.
Internal proses di dalam banknya sendiri.
Apa pun proses yang ada di bank harus kita digitalkan.
Digitalisasi straight through processing supaya kita semuanya akan digital ready ke semua ekosistem kita.
Ini adalah pertama, internal proses.
Yang kedua apa?
Yang kedua adalah kita bicara mengenai customer platform kita.
Kalau kita dulu ngomong channel.
Ada perkembangan channel dari ATM.
Kita kembangkan channel digital.
Di kita saat ini BNI yang fokusnya channel digital ada tiga area ya.
Satu adalah untuk channel untuk customer kita yang consumer segment.
Kita kembangkan mobile banking kita.
Itu semuanya serba digital.
Mulai dari proses onboardingnya, transaksinya, sampai dengan maintenance rekening.

transaksinya sampai dengan maintenance rekening rekening pun itu bisa dilakukan secara digital
itu kita kembangkan melalui mbanking kita
ini untuk segmen consumer
Segmen bisnis banking di mana?
Segmen bisnis banking kita itu banyak handle yang namanya cash management, supply chain.
Kita punya BNI Direct namanya.
Jadi semua kebutuhan transaksi dari institusi-institusi pebisnis yang ada kita layani dengan BNI Direct.
Dan yang ketiga, kita punya channel khusus nih yang juga merupakan unggulan kita.
Yang baru kita launching di tahun 2021 kemarin, yaitu Expora.
Ekspora ini sebenarnya terdiri dari singkatan ekspor dan diaspora.
Jadi unik nih proposisinya, ekspor diaspora.
Jadi kita menyasar dua segmen di situ untuk UKM-UKM yang berbasis ekspor.
Dan juga untuk nantinya diaspora Indonesia yang berada di mana-mana.
Kita akan jaring mereka ke dalam platform Expora ini.
Nah, gunanya untuk apa ekspor ini?
Kita melihatnya keunikannya adalah kita bicara mengenai, kita akan bicara beyond banking.
Karena kalau kita bicara mengenai UKM ekspor, kita ingin layani mereka itu bukan hanya pembiayaannya aja,
Tetapi mulai dari onboardingnya mereka, bicara mengenai pembinaan mereka.
Bagaimana quality program menjalankan produk yang baik itu seperti apa.
Quality assurance yang ngurus perizinan.
Financing, bagaimana mencari pembeli, business matchingnya.
Bagaimana melakukan transaksi ekspornya, logistik segala macam.
Yang semuanya beyond banking.
Dan kita lakukan ini dengan kolaborasi di dalam platform digital itu.
Jadi kita akan kolaborasi dengan si pendidikan, training, dan segala macam di situ.
Jadi ini kita bicara mengenai platform digital.
Ini bagian yang kedua dari transformasi digital.
Jadi ada tiga segmen yang kita layani.
Dan yang ketiga adalah, ini yang terakhir, yang bagian ketiga transformasi digital adalah kita ngomong.
Sekarang itu ekosistem digital itu di mana-mana, fintech di mana-mana.
Dan kita harus menyediakan layanan perbankan kepada mereka melalui apa?
Melalui open banking atau open API.
Jadi ini tiga area yang kita kembangkan di dalam BNI-nya sendiri.
Dan kita cukup intensif untuk melakukan semua sektor ini.
Mungkin gitu, Mbak Lucy. Agak panjang jawabannya.
Tadi kalau layanan BI Fast yang dikeluarkan Bank Indonesia bagaimana, Pak?

BI Fast ini sesuatu sebenarnya kita melihatnya sesuatu yang luar biasa ya.
Karena bank sentral kita mempunyai inisiatif BSPI 2025.
Yang sangat lengkap untuk bicara mengenai blueprint.
Apa yang harus dikembangkan ke depan.
Kita melihatnya kalau kita bicara mengenai spesifik ya.
Dari beberapa blueprint ini salah satunya layanan retail.
retail ini salah satunya diimplement adalah BI Fast.
Ini hanya salah satu inisiatif dari blueprint PSPI secara keseluruhan.
Yang pasti kita waktu implement BI Fast itu satu adalah biaya.
Jadi ini adalah kemudahan untuk customer.
Ini sebenarnya untuk larinya itu adalah benefitnya itu paling besar berada di nasabah.
Yang dulu transaksi umumnya kita lakukan dengan 6.500, sekarang turun menjadi 2.500.
Jadi biaya itu pasti menjadi satu kemudahan.
Yang kedua sebenarnya mungkin belum dimanfaatkan banyak orang ya.
Yaitu adalah yang tadi sempat disampaikan oleh Bu Fili mengenai proxy.
Jadi kalau sekarang orang transfer harus ingat nomor rekening.
Ke depan itu selama dia registrasi nomor HP dan emailnya.
Orang itu nggak perlu ingat nomor rekening saya, transfer aja ke nomor HP.
Orang saya tahu nomor HP-nya itu sesuatu yang lebih umum ya, semua orang punya HP.
Transfer ke nomor HP itu di database di BI-nya itu mempunyai database hubungan.
Akunnya didaftarkan dengan nomor HP.
Atau juga dengan email, jadi itu bisa dilakukan semuanya.
Dan yang ketiga, keuntungannya straight through.
Jadi transfer langsung masuk.
Dan sebenarnya untuk banknya sendiri, kita sebagai penyelenggara sistem pembayaran,
Kita juga mempunyai keuntungan yaitu settlement bisa online.
Langsung saat itu juga langsung debit kreditnya terjadi.

ya semoga berhasil

Terima kasih Anda masih bersama kami di

Masih bersama Ibu Filianingsih Hendarta, Asisten Gubernur Kepala Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Dan Bapak YB Haryantono, Direktur IT dan Operasi BNI.
Bu Fili, apa target Bank Indonesia dengan peluncuran BI Fast?
Dan bagaimana rencana ke depan BI dalam pengembangan sistem pembayaran BI Fast ini?
Oke, ya tadi sudah disebutkan Pak YB ya, bahwa BI Fast ini lebih banyak keuntungannya untuk masyarakat luas.
Jadi dia ini hadir sebagai salah satu alternatif bagi masyarakat untuk pembayaran yang real time.
Jadi sekarang masyarakat semakin banyak pilihannya ya, mau pakai RTGS, mau pakai SKNBI,
Mau pakai online payment, mau pakai BI Fast gitu ya.
Nah, ini.
Kita menyediakan pembayaran retail secara 24 jam 7 hari.
Di mana pun, kapan pun bisa dilakukan. Ya.
Dan ini kami harapkan sebagai game changer.
BI Fast ini sebagai game changer untuk mendorong tadi ekosistem transaksi digital.
Nah, kita lihat di tahun 2022 menurut perhitungan kami, kami perkirakan pada saat
Bank sudah melakukan.
Bank peserta sudah full ya mengimplementasikan di semua kanal dia.
Maka transaksi itu kami perkirakan bisa mencapai sekitar 811 juta transaksi.
Atau kalau kita lihat batas maksimum transaksinya untuk BI Fast kan 250 juta ya.
Tetapi kebanyakan transaksi dilakukan di bawah 10 juta.
Nah, anggap aja kalau transaksi

Jutaan, maka akan ada transaksi sebesar 811 triliun dalam 2 tahun 2022 ini. Dan ini
Baru melayani untuk transfer kredit. Tetapi ke depan BI Fast ini akan secara bertahap dikembangkan.
Dan juga kemungkinan nanti bisa juga kalau misalnya mau dikembangkan untuk uang elektronik, untuk QRIS.
Dan utamanya lagi untuk cross border. Karena saat ini yang terjadi adalah ini fast payment, BI Fast ini.
Merupakan fast payment dan ini terjadi dan dilakukan oleh hampir semua bank sentral.

Ini merupakan alat bagi bank sentral untuk saling bekerja sama kalau nantinya.
Melakukan cross border payment ya. Jadi apa, transaksi transfer antar negara bisa dilakukan seketika.
Jam 7 hari seketika dengan biaya yang murah. Nah, ini alatnya adalah BI Fast. Nah, sama halnya dengan
Bank-bank sentral yang lain mereka juga punya fast payment. Gitu. Oke, saat ini.
Kan, ya, saat ini kan sudah ada 43 peserta begitu ya Bu yang bergabung menjadi pesertanya BI Fast. Nah, targetnya
Seberapa banyak, Bu? Ya, jadi kembali lagi tadi kita katakan bahwa ini dilakukan secara bertahap, ya, tidak.
Big Bang gitu, tetapi tergantung dari kesiapan bank. Nah, saat ini kami sedang mempersiapkan untuk
Batch ketiga. Jadi artinya BI akan terus membuka gelombang-gelombang berikutnya.
Untuk bank yang sudah siap. Tetapi dari 43 peserta pertama dan kedua ini,
Tetapi kita akan terus membuka siapa bank yang sudah siap dan mereka bekerja sama.
Seperti tadi Pak YP katakan, ini ada biaya, jadi mereka boleh pilih.
Mau infrastruktur tersendiri atau mau bergabung dengan temannya.
Atau rame-rame, terserah sesuai dengan kesiapan dari bank-bank. Toh.
Mereka saat ini pun untuk transaksi retail masih bisa dilayani oleh SKMBI.
Tetapi tentunya ke depan akan perlu tuntutan untuk memenuhi tuntutan.
Oke, Pak YB, bagaimana bentuk dukungan BNI terhadap program BI Fast ini?
100% ya, cuman ini jadi kita udah pasti mendukung. Jadi kalau kita bicara BNI kita.
Ada di page 1. Jadi tadi Bu Fili menyatakan BI Fast implementasinya ada tiga tahap.
Yang tiga tahap fase 1, 2, 3, ikut batch 1 ya.
Jadi saat deadline diberikan, kita juga fulfill deadline-nya pada hari launching, kita launching layanannya.
Dan kita pilih channel yang paling intensif dipakai yaitu mobile banking.
Ya, jadi Bu Fili sering banget waktu implementasi awal teleponin, nguber, nguber, nguber sampai di mana nih ya, siapannya.
Jadi kita kejar semuanya full effort untuk benar-benar launching di hari launching di akhir tahun kemarin.
Ya, kita lakukan itu ya. Kemudian kita channelnya kita buka untuk mobile banking karena ini channel yang paling intensif saat ini.
Channel digital kita. Dan memang belum semuanya ya, kita akan teruskan juga channel kita untuk cash management.
Kita akan launching nanti di akhir Maret ini dan juga layanan di cabang-cabang.
Ya, jadi kita akan buka ke semua channel yang membutuhkan mekanisme transfer. Ya.
Jadi semua layanan akan retail kita akan masukkan ke channel-channel ini.
Itu jadi kalau bentuk dukungannya kita pasti full support.
Jadi kita jalankan, kita buka ke semua channel, dan manfaatnya udah pasti tadi yang disampaikan.
Nasabah pasti akan diuntungkan dengan adanya BI Fast ini.
Walaupun kita bicara, kalau bicara komitmen.
BI Fast ini bank-bank komersial kita invest loh.
Ya, jadi itu kan sempat perdebatan awal dengan Bu Fili ini.
Karena kita implementasi BI Fast itu bank-bank investasi lagi.
Jadi kita invest untuk terhubung dengan layanan BI Fast.
Dan juga jangan salah, dengan adanya BI Fast.
Income bank turun.
Jadi nasabahnya diuntungkan.
Tentunya bank-bank komersial awal-awalnya kemarin pada teriak juga ya.
Karena angkanya turun ya.
Kalau angka 6.500 menjadi 2.500.
Tapi ini adalah komitmen dari kita untuk mendukung dari Bank Indonesia.
Bicara bagaimana kita menyediakan layanan sistem pembayaran kepada nasabah dengan murah.
Jadi ini bagian dari komitmen untuk melakukan dukungan ini.
Jadi seperti itu, Mbak Lucy.
Oke, jadi ke depannya layanannya akan lebih besar lagi.
Tidak terbatas hanya pada mobile banking begitu ya Pak YB ya?
Kita buka ke semua channel.
Karena memang harapannya kan kita bicara gini.
Income akan turun untuk perbankan.
Tetapi harapannya adalah masyarakat akan berpindah ke channel digital.
Jadi harapannya transaksi ke depan akan semakin tumbuh.
Untuk layanan transaksi digital ini.
Sehingga kalau kita bicara channel digital kan sebenarnya channel yang lebih murah.
Dibandingkan channel yang
Ya.
Less cash society, lebih banyak orang menggunakan penggunaan pembayaran digital.
Dibandingkan pembayaran cash ya.
Karena cash ini adalah suatu biaya yang mahal.
Untuk Bank Indonesia dan juga untuk perbankan.
Untuk menyediakan layanan cash ini sangat mahal sekali.
Karena banyak proses manual yang berbasis orang berjalan di sana.
Jadi harapannya ke depan transaksi digital akan meningkat.
Sistem pembayaran akan menjadi lebih efisien dan lebih murah.
Begitu, Mbak Lucy.
Oke, dari segi fitur BI Fast ini bagaimana Anda melihat bisa memberikan benefit?
Bagi bisnis perbankan, Pak Yebe?
Kalau kita ngomong fitur, pasti saat awal ini fiturnya standar ya.
Transfer itu sesuatu yang standar kan.
Dan memang paling tinggi dipakai.
Makanya kita dijalankan di strateginya untuk implementasi transfer.
Ke depannya semua mekanisme pembayaran akan selengkap mungkin masuk ke BI Fast.
Untuk retail payment.
Ya, jadi kita melihatnya.
Ini akan memfasilitasi sistem pembayaran retail yang akan lebih lengkap.
Jadi kita akan lakukan secara bertahap, udah pasti ya.
Even sekarang untuk implementasi pembayaran yang transfer aja kita lakukan juga butuh waktu.
Jadi sistem pembayaran memang selalu nggak bisa kita lakukan dengan buru-buru. Ya.
Karena kita sangat menjaga quality dan kesempurnaan dari layanan ini.
Karena kalau layanan bermasalah, uang yang terlibat di dalamnya.
Kalau terjadi kesalahan.
jadi memang tidak dierti
Tadi, tetapi.
Semuanya pasti dilakukan dengan proses akselerasi untuk mempercepat sistem layanan baru ini.
Begitu Mbak Lucy.
Baik, terima kasih Pak Yebe dan juga Bu Fili sudah bergabung bersama kita.
Sudah berbagi dalam diskusi pagi ini.
Pemirsa, demikian Indonesia Forward kali ini.
Semoga diskusi kita hari ini bisa membuka wawasan lebih luas mengenai digitalisasi sistem pembayaran.
Sebagai solusi transaksi masa kini dan wujud inovasi untuk negeri.
Saya Lucia Sari undur diri, sampai jumpa.